Jadi mamah kapan pulang?
Belum tahu. Nanti Mama kabarin.
Udah dulu ya, Pa.
Kok ngikatnya begitu?
Kan biar cepet.
Tapi kan itu bentuknya bukan ketupat.
Pa.
Terus bentuknya kayak apa?
Ngapain kita bikin ketupat?
Kan Tante Esi mau ngirim ketupat buat kita.
Oh iya, Jeniper lupa, Pa.
Ini kita buat.
Jangan aja ya.
Ini Papa rapiin dulu, sayang.
Gak usah pakai motor, Pi.
Biar gak kedengeran.
Mau ke mana tuh, Em?
Iko, saya teh mau ke rumah Ceyoyo.
Ke rumah Cuyoyo kok gak ngajak-ngajak sih?
Iya, Ceng, payah kamu.
Oh, ini cuma oleh-oleh buat Ceyoyo.
Tah, kamu mah kebiasaan.
Punya hobi teh beli barang-barang murah.
kan uang kamu banyak
kan uang kamu banyak
Uang kamu banyak.
Motornya jangan dirantai.
Aja.
kan yang punya udah pulang

Iya, motor teh dipakai, jangan jadi pajangan.
Motor mah nggak bisa diwarisin.
2 tahun juga udah rusak.
Iya. Ya udah tuh, Pi.
Pakai motor.
Aja. Bawa aja. Cepet, Pi.
iya ya udah tuh pi
Mahal tuh kayak punya.
Yuk.

Kotor banget ini.
Mama gak ngasih izin.
Udah dulu ya, Pak.

bis bersanjung k federik temen
Enggak.
Cuma cium doang. Akang.
Zaman kita pacaran.
Akang jadi menyesal sama kelakuan Akang kemarin.
Akang gak akan nyakitin Yuyun lagi.
Benar ya, Kang.
Iya, akang janji.
Untung aja dia teh gak ikut.
Memangnya kalau di sana kelakuannya Iko nyebelin juga nggak sih?
Sebenarnya teh orangnya baik, Kang.
Suka ngasih pinjam uang.
Cuma ya gitu, nggak tahannya kalau habis ngasih pinjam uang.
Kok jadi kayak begitu?
Yaudah ayo atuh, Kang.
Meni gelis tambah cantik aja.
Tante M apa kabar?
Duduk atuh yuk.
Nggak usah, Ce.
Saya teh ke sini cuma sebentar.
Gak usah juga gak apa-apa, Em.
Kalau buat Coyoyo mah memang harus.
Aduh, terima kasih ya.
Maciup, Tante.
Iya.
Pakai beliin buat entut segala.
Ih, repot kamu jadinya.
Ya sudah atuh, Ce.
Saya mau pamit dulu.
Iya, terima kasih ya.
Makasih banyak ya.
Waalaikumsalam.
Kalau dikasih oleh-oleh.
Mama gak senang apa dikasih oleh-oleh?
Mama juga ngarepin dikasih oleh-oleh.
Ya, terusin aja ya.
Mau di model bagaimana?
Dirapiin aja, Mang, rambutnya.
oh ya sebentar ya